Inilah Vina Dwi Lestari.
Dengan tekun, ia menangani pasien lansia yang terkonfirmasi COVID-19.
Di shelter Timbul Harjo, Kapanewon Sewon, Bantul, Yogyakarta.
Dibutuhkan ketelatenan untuk menangani pasien lansia.
Vina antara lain harus telaten menyuapi, mengganti popok, dan memandikan pasien.
Sepulang dari Taiwan sebagai TKI sejak awal pandemi,
Ia ditunjuk pemerintah desa menjadi sukarelawan untuk menangani pasien COVID-19.
Penunjukan itu bukan tanpa alasan.
Vina dinilai memiliki visi di bidang kemanusiaan.
Termasuk pernah bekerja di panti jompo ketika berada di perantauan.
Pengalaman selama di Taiwan itulah yang kemudian kita butuhkan.
Untuk membantu penanganan pasien khususnya ya lansia.
Dan yang mengalami keterbatasan mobilitas.
Sehingga perawatan diri, terus kemudian termasuk juga nyuapin dan lain sebagainya itu.
Di sela-sela kesibukannya sebagai sukarelawan COVID-19,
Ibu rumah tangga ini juga menekuni usaha penjualan frozen food.
Untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Karena mungkin kerja dengan hati ya, dengan cinta itu tadi mungkin. Jadi.
Juga nggak ada rasa capek atau.
Gimana? Hidup kan cuma sekali kan.

Menjadi sukarelawan COVID-19 bagi sebagian orang mungkin bukan hal mudah.
Apalagi seperti Vina yang mengemban tugas menantang.
Merawat warga lansia yang terpapar COVID-19.
Namun ia menyebut pekerjaan yang dilakukan dengan ketulusan hati.
Akan memberi berkah kepuasan batin. Edo Nurgantara, Bantul, Yogyakarta.